Jawab gue, Put.
Apa yang sebenarnya terjadi sama lo, Put?
Apa yang sebenarnya terjadi sama Putri?
Kenapa Putri bisa sampai kayak gini?
Kamu baru juga kenal.
Sok tau banget, gak usah kepo deh.
Jelas saya harus tahu.
Jangan pernah ngebantah saya, Pangeran.
Serahin dia ke Jojo.
Bukan urusan kamu.
Gue ngerasa jadi cowok yang gak berarti.
Kamu dengar saya nggak?
Apa kamu tuli, Pangeran?
Serahin dia ke Jojo.
Gue harusnya bisa bertanggung jawab.
Tapi gue gak punya pilihan sama sekali.
Kamu tahu kan laki-laki sejati seperti apa?
Yang memakai kekuatannya.
Untuk melindungi wanita.
Seandainya lo tahu isi hati gue, usus goreng.
Iya, Pak Bos.
Yang sekarang gendong si cewek.
Asongan tuh Om Jojo.
Pasti ini semua gara-gara my daddy.
Saya tidak mau dia ada di sini.
Hei pangeran.
Ngapain kamu di sini kayak patung?
So innocent di depan pangeran biar dia makin serba salah dan gak bisa berkutik sama sekali.
Lo udah balik?
Tadi gue denger Daddy teriak cewek asongan.
Emang ada dia di sini?
Dia emang ada di sini, Mel.
Dan gue ngerasa jadi cowok yang paling bodoh.
Karena gue gak bisa ngelindungin dia.
Apalagi di saat-saat dia butuh gue.
Gue tahu lo sedih, gak bisa belain si cewek asongan karena lo harus selalu ada di samping gue.
janganlah lo jadi panggung
janganlah lo jadi panggung
janganlah lo jadi panggung
janganlah lo jadi panggung
janganlah lo jadi panggung
Ini sebenarnya anaknya siapa sih ya?
Kalau punya keinginan.
Nekatnya minta ampun.
Santuy dong bawa motor.
Put, lo kenapa, Put?
Nah, ini dia kepanasan, makanya pingsan.
Jagain ya, saya tak beli minum dulu.
Jawab gue, Put.
Apa yang sebenarnya terjadi sama lo, Put?
Apa yang sebenarnya terjadi sama Putri?
Kenapa Putri bisa sampai kayak gini?
Ah, kamu baru juga kenal.
Sok tau banget, gak usah kepo deh.
Jelas saya harus tahu.
Ya itu karena kesalahan dia sendiri.
Kenapa dia pakai ngelawan Bos Raymond.
Ya gini nih jadinya.
Jadi Putri ke sini karena pengen nemuin bokapnya Mel.
Kamu temennya kan?
Sama perempuan asongan ini.
Jangan deket-deket sama pangeran.
Kalau nggak mau berurusan sama Pak Bos Raymond.
Berantakan semuanya urusannya.
Jangan sembarangan nyalahin Putri.
Karena saya orang yang paling tahu isi hati Putri.
Bilangin juga ke bokapnya Mel.
Saya nggak terima.
Kalau sampai Putri kenapa-napa.
Putri bakal mendapatkan beasiswanya lagi.
Karena Putri berhak kuliah.
Ya udah, jangan deket-deket.
Putri.
Ini gua, Put.
Lo gak kenapa-napa kan?
Eh, Bu Nawang.
Bu, buru-buru banget.
Mau langsung pulang ke rumah ya, Bu?
Saya janjian sama Pak Remon mau besuk anaknya.
Kayaknya sekarang hubungannya Bu Nawang dengan Pak Raymond makin dekat ya, Bu?

saya niatnya cuma besuk anaknya
saya niatnya cuma besuk anaknya
Niatnya cuma besuk.
Gak ada niat yang lain.
Ada niat yang lain juga boleh kok, Bu Nawang.
Malah kita semua dukung.
Saya juga dukung deh.
Kita semua dukung kok.
Saya permisi dulu ya.
Rin, kamu ke ruangan saya sekarang.
Pokoknya aku harus cari segala cara untuk jauhin Bu Nawang sama Pak Remon.
Dan aku nggak boleh kasih peluang Nawang untuk bisa jenguk Mel.
Karena aku tahu.
Sifat keibuan Nawang dan perhatian dia akan bisa luluhin hati Mel.
Dan kalau itu terjadi.
kalau itu terjadi
Pak Remon bisa lebih dekat lagi sama Bu Nawang.
Dan itu akan berlanjut.
Ke step berikutnya.
Itu nggak boleh terjadi.